Kalau tadi Anda sudah menyaksikan anak-anak yang adu pencak silat, lalu juga tadi ada anak-anak juga yang dalam acara Asian Autism Games 2018.
Nah, ini masih terkait dengan anak-anak di mana sejumlah bocah di daerah istimewa Yogyakarta belajar menaklukkan tebing Gunung Api Purba Nglanggeran di Kabupaten Gunung Kidul.
Dan kesuksesan tim panjat tebing Indonesia di Asian Games beberapa waktu lalu menginspirasi mereka menjadi pemanjat.
Demikian CNN Indonesia Today kali ini, saya Sarah Ariyanti.
Saya Iqbal Kuryadi, mohon pamit undur diri. Terima kasih Anda sudah bersama kami. Selamat pagi, selamat beraktivitas, selamat berakhir pekan, dan sampai jumpa.
Sedikit pun tak terlihat raut takut pada wajah bocah-bocah ini.
Sebaliknya, bocah-bocah berusia 8 hingga 14 tahun ini justru terlihat antusias melihat tebing curam setinggi 15 meter yang terbentang di kawasan Gunung Api Purba Nglanggeran, Kecamatan Patuk, Gunung Kidul.
Sedikit penjelasan dari instruktur sudah cukup bagi mereka untuk segera menguji adrenalin.
Seat harness mereka kenakan.
Sepatu khusus panjat sesuai ukuran tak ketinggalan.
Satu persatu bocah-bocah ini memanjat.
Mereka merayap pada batuan andesit setinggi 15 meter.
Ini kali pertama bocah-bocah ini memanjat di big wall, sebutan untuk tebing alam, sekaligus untuk membedakan dengan tebing artifisial.
Pada hari-hari biasa, mereka berlatih.
Di tebing artifisial atau biasa disebut dengan wall.
Pegangannya nggak kayak biasanya.
Batu gitu terus ya agak ngeri.
Pegangannya, poinnya itu kasar, kecil, tapi ada yang besar, terus yang keras, kasar.
Meski memiliki perbedaan, memanjat hanya meminta dua syarat.
Nyali, dan safety.
Tanpa nyali, muskil untuk bisa merayap di tebing.
Namun nyali saja tidak cukup.
Perlu peralatan pendukung agar nyawa tidak melayang.
Safety-nya untuk anak-anak apabila melakukan pemanjatan sebenarnya semuanya sama.
Baik mau di wall climbing atau big wall, yaitu di tebing alam, kita sama-sama mempunyai peralatan standar.
Cuman yang membedakan anak-anak usia dini dengan.
Yang dewasa itu sebenarnya untuk anak-anak dari tali tubuh atau harness yang dipergunakan itu sebenarnya full body harness yang direkomendasikan.
Karena dia akan menumpu semua bagian tubuh, dari bagian atas tubuh sampai dengan bagian bawah.
Adapun peralatan lain, semua sama.
Mulai dari sepatu khusus panjat, cobek berikut magnesiumnya, serta tali pengaman.

perhatiannya ini adalah peralatan yang dipergunakan
Lebih justru pada pemilihan tebing.
Tidak semua tebing bisa dipanjat.
Hanya tebing dengan batuan yang solid yang aman untuk dipanjat.
Tebing di Gunung Api Purba Nglanggeran adalah salah satunya.
Tebing yang terbentuk oleh batuan andesit aman dipanjat.
Pegang.
Teguh Supriyadi, Daerah Istimewa.